Ngapain Ade Askara? Oh, biasa mau terbang, mau jadi Superman. Iya, satu, dua, tiga. Wih, wih.
Kakak Rena, kita let's go yuk berangkat sekolah. Dadah dulu, dadah kakak. Dadah dulu, dadah. Oh, kalian berdua tuh sweet banget.
Oma seneng liat kalian. Oh, awas.
Kita terbangin sama-sama ya.
Mas Al tetap belum mau satu kamar dengan aku.
Maksudnya apa ya Jessica ngajak Nino ngobrol berduaan?
Pakai acara jatuh segala lagi.
Dan kenapa harus di depan mata gue?
Kenapa gue harus ngeliat?
Itu semua sih?
Baik, saya rasa cukup untuk hari ini meeting kita.
Setelah ini saya perlu bicara empat mata dengan Pak Nino ya.
Mau ngapain mereka berdua?
Baik, saya duluan, permisi.
Apa jangan-jangan mereka diam-diam ada hubungan?
Enggak. Tapi kan gue tahu sendiri kalau Jessica itu ada perasaan sama Randy.
Tapi apa berubah ya sekarang?
Maaf, nggak apa-apa.
Pakai acara mau jatuh segala lagi.
Terima kasih sudah menolong saya, Pak Nino.
Dan sekarang mereka berdua malah saling senyum.
Kesel banget gue ngeliatnya.
Mereka nggak sadar apa kalau gue ada di sini?
Ada yang perlu saya bahas.
Apa coba yang diobrolin?
Dan kenapa harus berduaan coba?
Tapi kan gue gak bisa begitu.
Daniel, siapin mobil ya.
Bentar lagi kita berangkat.
Baunya kayak Pak Rija nih yang datang.
Tetap jaga kesadaran dan kewarasan lo.
Jangan sampai jantungan lagi, deg degan lagi.
Apalagi sampai dilihat sama Pak Riza.
Mir, jadi bantu saya kan?
Mir, apalagi saya pasti seneng banget, Mir. Aduh, akhirnya.
Ngapa pakai pegang pundak gue segala sih? Bisa melehoi gue ini.
Iya. Nah, begitu dong, Mir. Ya enggak? Kalau nyenengin Pak Riza udah gampang banget. Jalan-jalan.
Ke Cibatu, pulangnya beli layangan. Artinya? Kalau dua insan udah saling bantu, udah pasti ada hubungan.
Saya mau ngecek Rena dulu. Makasih, Mir. Cetuk, cetuk, cetuk. Eh, tuh kakak tuh. Aku berangkat sekolah dulu ya. Eh, tuh Askara, kakak Rena mau sekolah. Mau tuh, tuh, tuh, tuh, mau ke mana sih? Ayo sini. Aduh, aduh, aduh, aduh. Satu, dua, tiga. Iya, satu, dua, tiga. Iya, satu, dua, tiga. Itu, dadah. No, no, mau ikut sekolah, mau ikut sekolah. Lihat apa sih? Mau ke mana? Oh iya. Iya, Mir. Lagi ngapain Ade Askara? Oh biasa mau terbang, mau jadi Superman. Iya, satu, dua, tiga. Wih, wih, wih. Kakak Rena, kita let's go yuk berangkat sekolah. Dadah dulu, dadah kakak. Dadah dulu, dadah. Oh, kalian berdua tuh sweet banget. Ya, Oma seneng lihat kalian. Oh, awas jangan, jangan. Oh, tak tuh tuh tuh yang ing tung ting tang ting tung. Tuh, tuh, Mau ikut sekolah kamu? Kamu mau ikut sekolah? Mau ikut sekolah? Tuh, lihat itu ada siapa itu? Iya, cium dulu, cium dulu, cium dulu. Cium dulu. Oh, cium dulu, cium dulu. Nah, halo tayang. Kamu ngeliat apa sih? Wah, lah, lah, lah, lah. Mama, aku berangkat ya. Iya sayang, kamu kok pinter banget sih sayang sama adeknya ya. Akur-akur.
Mengalir di dalam tubuh Reina bukan darah aku dan Al, tapi aku sungguh sayang dan mencintai Reina dengan sepenuh hati. Tidak berbeda dengan seperti saya mencintai Askara. I love them both.